Pak, Bu, saya izin ajak Elsa pergi makan.
Terima kasih atas izinnya, Pak.
Dan saya janji pasti akan jaga Elsa.
To the point, datang dan minta izin.
Pakai janji akan menjaga gue lagi.
Dan memastikan gue akan baik-baik aja.
Kira kita udah sampai juga di rumah.
Habis itu Rena langsung bersih bersih ya.
Wah, mama tuh kalau soal bersih-bersih nggak pernah lupa ya.
Oke kalau gitu.
Pak Riza, terima kasih banyak ya.
Ibu, mohon maaf. Ibu ingin ke mana?
Gue mau ngobrol dong sebentar.
Kalian masuk dulu deh.
Ya, kalian masuk dulu.
mendingan kalau ada apa apa kabarin dulu
Ya, masuk dulu. Saya masuk dulu ya.
Kita masuk dulu ya, sayang.
Ya, makasih ya.
Gue mau lo jujur sama gue, Mbak.
Sebenarnya mama tuh sakit apa sih?
Karena gue yakin banget lo itu tahu sesuatu, Mbak.
Sebenarnya mama tuh kenapa sih?
Mbak, tolong jawab gue, Mbak. Mama kenapa?
Mama kenapa apanya? Orang mama gak kenapa-napa.
Ma baik-baik aja, gak ada yang masalah.
Gak mungkin gimana sih, Sa? Terus kamu harus jawaban seperti apa?
Mama tuh gak mungkin cuma kecapean aja, Mbak.
Ada apa ya?
Gini, apa Elsa datang ke sini menanyakan sama aku kalau dia bilang.
Aku tahu sesuatu tentang mama. Mama ada sakit apa.
Tapi kenapa sampai ribut-ribut begini?
Saya nggak akan cari ribut kok.
Kalau Mbak Andin jujur sama saya.
Ma, Mama duluan ke dalam.
Sure. You guys be.
Oke. Andin mau ke dalam. Iya.
Jangan rame-rame.
Gak mungkin, Mbak. Gak mungkin Mama cuma kelelahan. Mama gak kerja.
Gue juga gak ada masalah apa-apa sama mama.
Sampai mama mikirin gue ekstra tuh enggak ada yang bikin sampai kecapean kayak gitu, Mbak.
Kenapa nggak tanya langsung ke mama kamu?
Atau nunggu mama kamu cerita?
Yang dibutuhkan mama sekarang itu adalah dukungan dari semuanya.
Ya bisa aja mama itu sakit karena kelelahan mungkin.
Kelelahan sama sikap kamu.
Sama kelakuan kamu.
Cobalah bebenah diri.
Kalau nggak bisa merubah sikap.
Seenggaknya nurut sama kata-kata orang tua.
Jangan buat orang tua tuh khawatir.
Khawatir sama kelakuan kamu.
Dengerin gue ya.
Gue gak akan tinggal diam kalau sampai terjadi apa-apa sama mama.
Saya yang gak tinggal diam.
Kalau kamu ngancam istri saya.
Udah pernah kan?
Coba aja lakuin.
Kamu gak apa-apa?
Gak apa-apa mas, cuma aku bingung aja.
Ya kan dia tiba-tiba datang ke sini terus dia nanya soal penyakitnya mama, aku pun juga bingung.
Aku nggak bisa bohong sebenarnya.
Ya udah, gak usah dipikirin lah itu.
Untung ada kamu di sini, Mas.
Ya, apa pun yang terjadi sama kamu, saya pasti ngelindungin kamu lah.
Saya akan menjadi orang paling depan.
Untuk selalu ada buat kamu.
Masuknya udah.
Malem yuk.
Kenapa aku jadi kepikiran omongan Jessica ya?
Gimana kalau benar-benar aku dimutasi ke tempatnya Elsa kemarin?
aku juga gak mau
Tapi bukan masalah dipindahkan.
Aku juga gak mungkin ninggalin mama sendirian.
Kalau dulu aku tinggalin mama masih ada papa.
Aku juga gak mau jauh-jauh dari Rena.
Aku berhenti ya.
Atau gimana ya?
Kok gak denger sih? Kenapa?
Kamu lagi mikirin apa sih?
Semua baik-baik aja kan di kantor kamu?
Iya sih, baik baik aja.
Aku mungkin akan dipindahkan.
Untuk sementara ke.
Daerah yang kemarin Elsa pergi.
Buat handle perusahaannya Jessica.
Kok sampai harus pindah kayak gitu sih?
Terus perusahaan kamu gimana nanti?
Makanya sekarang aku lagi mikir.
Ini kan masih wacana.
Kalau misalnya memang terjadi.
Agak berat juga sih.
Karena kan kantor masih ngurusin.
Mama juga sendiri.
Mama tahu sendiri aku nggak mau jauh-jauh dari Rena.
Kalau bisa jangan pindah ya, No. Takutnya.
Aku tuh sebenarnya serba salah, Mas.
Sebenarnya Elsa juga berhak tahu.
kalau mama lagi sakit
cuman ginilah lin

Ya.
aku mau berbicara sama kamu
Gini lah, Nin.
Ini kan biar mama sendiri yang cerita ke Elsa.
Jangan sampai kamu.
Ya kamu lihat aja tadi.
Belum cerita aja udah marah-marah.
Misalkan dia beneran tahu dari mulut kamu kan.
Jangan ngancem-ngancem begitu.
Aku sekarang pasti serba salah aja.

Mungkin punya perilaku kayak gitu.
Mungkin karena dia juga sayang sama mama sama papa.
Terutama sama mama.
Mama sendiri yang minta kita.
Untuk merahasiakan ini dari Elsa kan?
Gak usah, ini simpen dulu.
Ulu, ulu, ulu, ulu.
Mama tuh pengen.
Aduh, mau ke mana sih?
Ya kenapa, ada apa di situ?
Enggak, enggak.
Gak ada apa-apa.
Nggak ada apa-apa di situ.
Anak kamu lucu banget sih.
Kemarin waktu mama keluar kota.
Melakukan beberapa research terkait.
Karena kan sekarang skincare.
Tidak melulu hanya milik kaum perempuan.
Tapi pria pun juga sudah mulai apa?
Sudah mulai menggunakan skincare.
Terus nanti gimana cara kita akan memasarkan produk tersebut gitu.
Sebenarnya Maharatu juga udah ngelakuin itu, Ma.
Kita juga tahu kan.
Gak hanya perempuan.
Kebutuhan untuk merawat diri itu kan laki-laki juga butuh.
Dan kami juga melihat celah di laki-laki itu cukup sangat besar.
ada dua paling besar
Ada dua paling besar kekurangannya.
Malu dan malas.
Malu dan males.
Karena.
Malu karena masih melihat produk kecantikan skincare ini khususnya untuk perempuan.
Gak hanya perempuan.
Ini kan general.
Terus yang kedua malas, Ma.
Ya sebenarnya udah ada beberapa program yang aku bentuk dengan tim juga.
Salah satunya adalah mengedukasi para laki-laki ini supaya nggak malas dan nggak malu untuk menggunakan produk itu.
Agak menarik sih pandangan kamu terhadap malas dan malu.
Kalau malu ya udah nanti kita gimana cara kita masak lain.
Tapi malesnya itu gimana kita bisa menciptakan satu produk bisa untuk semuanya.
Membersihkan sekaligus membuat segar.
Jadi nggak perlu seperti perempuan.
Kalau perempuan kan mesti ada beberapa rangkaian sampai three steps, two step, four step.
Laki-laki itu cenderung dia lebih pede kalau memang ada tulisan for men.
Kalau nggak ada itu mungkin mereka masih menganggap ini produk punya perempuan.
Ya, kita fokus lebih ke yang sekarang dulu.
Ya, sebenarnya kita nggak boleh nyesalin ini sih.
Meskipun Moluka mencuri start lebih awal.
Moluka bisa mencuri start dengan berbagai macam produk yang mereka punya.
Tapi we have this.
Kita punya produk yang akan segera kita launching ini.
Dan I think it's so much better than Molucca.
Dan yang terpenting adalah itu tadi.
Kita juga harus mencari brand ambasador pria.
Untuk side by side dengan perempuannya.
Iya dong, maksudnya kita juga meng-encourage.
Kalau bisa jangan laki-laki yang cantik-cantik gitu.
It has to be the real man. Real.
Yang benar-benar kalau bisa.
Supaya itu tadi.
Supaya mereka tidak malu untuk menggunakan skincare.

Ya cuman memang kalau laki-laki itu harus.
Kan karena segmented ya.
Jadi memang harus lebih prepare sih, mah.
Agak sulit lebih mencari brand ambasador laki-laki daripada perempuan.
Tapi dipilih ya, jangan.
Jangan yang pretty boy or anything.
Sini sama mama sini.
Kenapa? Adek ngeliat apa di situ?
Nggak ada apa-apa kok. Kenapa dia lihat apa?
Enggak ada apa-apa.
Aku bosen di rumah.
Sebel deh ngajak-ngajak.
Mama pergi kan.
Ini lagi ada kerjaan.
Mama lagi bantu papa.
Biasanya kan kalau kita libur kita bisa kumpul-kumpul bareng.
Tapi kan mama memang lagi ada kerjaan.
Aduh, jangan dikasih lagi permen lagi.
Enggak.
Udah ini aja.
Sekarang sama Oma dulu.
Jangan mas.
udah ini aja ajak main deh
Kotor.
Itu Al, Al. Sama Om. Sama Om.
Dulu.
ayolah kita main sepeda
Ayo. Apa ada mau
Main sepeda.

Ikut deh sekalian. Oma dulu.
Mama dulu.
dan sepeda di goncengin taruh di keranjang mau ikut ikut deh ikut sekalian sama dulu
Mau sama Oma? Hah? Naik gerobak? Hah? Naik becak? Ayo, bantu Papa genjot. Yang kencang. Terus, genjot lagi.
Aku senang deh. Senang? Iya. Papa juga senang.
Nanti main sepeda kayak gini ya sama mama. Ah, iya dong, nanti kita main sepeda begini sama mama.
Bertiga. Mama duduk di mana? Mama duduk di mana? Coba di depan. Di sini, di besi.
Kok diangkat-angkat ya sama Pak Al? Setidaknya Pak Al harus tahu dulu tentang hasil rekaman CCTV ini.
Ren, kamu mau telepon siapa kok kayak cemas gitu sih? Ini mah Pak Al, tapi dari tadi aku.
Telepon nggak diangkat-angkat. Mungkin Pak Alnya lagi sarapan, jadi dia nggak bisa itu nggak bisa.
Angkat telepon kamu, lagi sarapan sama keluarganya mungkin. Iya, mungkin juga kali, Ma. Tapi ini masalahnya.
Itu penting mah. Jadi aku harus buru-buru telepon Pak Al untuk bicara sama Pak Al.
Ya kalau gitu kamu ke rumahnya aja. Langsung temuin. Iya ya. Yaudah deh. Aku ke Pondok Pelita aja deh.
Apa aku harus pergi ninggalin Jakarta ya?
Padahal kan kepulangan aku ke
Indonesia dari Amerika untuk ngejar cinta yang tertinggal di sini.
Apa ya seharusnya lebih baik aku keluar kota aja ya? Urus perusahaan di sana.
Orang yang selalu sayang sama Jessica.
Yang selalu ngelindungin aku, selalu kasih nasihat terbaik untuk aku.
Sekarang aku bingung, Pa.
Keputusan apa yang terbaik yang harus aku ambil.
Apa aku harus menetap di luar kota urusin perusahaan papa di sana?
Atau aku tetap di sini ya, Pak?
Ah, Ren, gimana? Kamu udah hubungin Mbak Bella?
Belum sih, Ma. Ya Bella juga kayaknya lagi sibuk sama kerjaannya, Ma.
Dan kayaknya Bella juga lagi berusaha menghindar dari aku, Ma.
Loh, menghindar gimana sih, Ren?
Terus kenapa dia menghindar dari kamu?
Ya buktinya kalau aku ketemu sama Bella di lobi.
Terus aku mau ngajak Bella berangkat bareng.
Dia kayak ada aja gitu alasannya ma.
Kamu tuh sebenarnya gimana, Ren? Kamu gak mau berjuang.
Ya, aku juga gak tahu, Ma.
Nanti kalau kamu udah.
Kehilangan baru kamu nyesel.
Ya udah lama, aku mau persiapan buat ke Pondok Pelita dulu ya.
Aduh, Ren, Ren. Eh, mama pusing sama kamu tau nggak?
Mama susah tidur no, mama kepikiran soal kamu mau dimutasi itu no.
Aduh, gimana?
Aku juga dapat kabarnya juga mendadak.
Tapi kan masih wacana.
Belum pasti.
Kalau emang sampai terjadi kita harus siap sih.
Tapi kamu kan pernah bicara sama Abimana.
Memang gak ada kabar?
Kok aku lupa?
Kalau Pak Wimana jadi investor kan aku bisa.
Mulai lagi dari awal terus.
Bisa lepas dari perusahaan Jessica.
Makasih udah ingetin mah. Mau sampai gak kepikiran.
Elsa gimana ya? Apa dia masih kepikiran soal mamanya?
Papa mamanya juga pasti nggak akan bilang kalau memang belum ketahuan.
Ini semua gara-gara saya.
Apalagi papanya udah pesen ke saya.
Supaya jangan kasih tahu ke dia.
Gawat nih kalau sampai papanya Elsa mikir aku bukan orang yang bisa dipercaya.
Mendingan saya telepon Elsa deh.
Daripada saya nggak tenang sendiri.
Kamu lagi di mana?
Lagi di rumah, kenapa?
Nanti siang kita lunch bareng mau?
Ya, sampai nanti.
Sampai ketemu nanti juga. Bye.
Daripada suntuk di rumah.
Mending gue keluar.
Daripada di sini.
Semua orang lagi main rahasiaan.
Kayak seakan-akan gue orang paling gak tahu apa-apa.
Nah, tuh, itu belajar apa? Warna-warna.
Karena warna kan untuk anak seumuran.
tuh ini kan
ini kan tinggal diwarnain
Askara tuh ya.
Nanti digambari sama Miss Kiki.
Untuk stimulasi otak.
eh siapa tuh

Boleh.
Tuh, coba kakak. Oh iya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, kayak gitu.
Aku mandi dulu ke dalam ya.
Eh, Papa mandi dulu ya.
kau mandi dulu ya
Oh, papanya masih bau asem gitu.
Papanya bau acem.
Abis ini mandi ya.
Bukan yang bayi nih.
Yang bayi ini juga bau asem nih.
Masa pakai baju pesta sih?
Gue pengen terlihat spesial di depan Abimana.
Mau pergi sama Abimana ya?
Abi udah sampai ya?
Aduh, aku pakai apa ya? Pakai ini bagus nggak, Ma?
Atau pakai ini?
Hubungan kamu sama.
Sejauh ini sih ya.
Ya baik-baik aja, kita temenan baik.
Ya, soalnya makin ke sini Mama lihat.
Kayaknya kalian makin dekat.
Abimana sering antar dan jemput kamu.
Udah, udah.
Aku udah paham.
Tolong jangan terpengaruh sama Mbak Andin dan Al.
Abimana itu orang yang baik.
Udah, aku ganti baju dulu.
Gak enak udah ditungguin ya.
Mereka pasti ingin lihat kamu bahagia juga, Sa.
Sama seperti mama.
Mama sangat ingin menyaksikan kebahagiaan kamu.
Yang kamu rasakan sekarang.
Itu kebahagiaan semua atau bukan?
Pak, Bu, saya izin ajak Elsa pergi makan.
Terima kasih atas izinnya, Pak.
Dan saya janji pasti akan jaga Elsa.
Datang dan minta izin.
Pakai janji akan menjaga gue lagi.
Dan memastikan gue akan baik-baik aja.
Kok masih ada yang meragukan ya?
Apa namanya kalau bukan sirik?
Permisi dulu. Assalamualaikum.
Aku kok khawatir ya ngeliat Elsa semakin dekat sama Abimana.
Sebetulnya aku juga sama, Ma.
Aku ada khawatir, ada senang, aku campur aduk sebetulnya.
Ya atau mungkin.
Kita terlalu terpengaruh sama ucapannya Al waktu itu.
Ya itulah, pasti itu juga, Ma.
Sopan, kelihatannya baik.
Ya kalau menurut Al kan.
Nggak boleh terlalu percaya sama dia, harus hati-hati. Nah.
Masalahnya kita nggak tahu.
Kita nggak tahu alasannya itu.
Dan kita nggak bisa loh terus-terusan begini. Kita harus tahu.
Kenapa Al bilang harus hati hati sama dia?
Kalau gini kan kita bermain dengan pikiran kita sendiri.
Mudah-mudahan yang kita khawatirkan itu.
Salah ya, Pa?
Abimana memang benar ternyata.
Anak yang baik.
Ya, tapi gini juga, Ma.
Apa pun yang dilakukan dia di masa lalu.
Orang bisa berubah.

kita harus melakukan itu
Waalaikumsalam.
Saya barusan habis sepedaan sama Rena.
Terus habis sepedaan saya langsung mandi.
Ini baru saya lihat handphone.
Saya baru tahu kalau kamu telepon saya banyak sekali.
Oh iya Pak, baik, nggak apa-apa.
Saya ini lagi perjalanan menuju ke rumah Bapak.
Apa Bapak masih ada di rumah?
Iya ya, saya di rumah ini.
Ada sesuatu yang ingin saya bicarakan dengan Bapak.
Ini soal penting, Pak.
Yaudah, saya tunggu di rumah ya.
Ini sebenarnya kita mau ke mana sih?
Kok nggak nyampe-nyampe?
Ini sih udah arah-arah luar kota.
Udah, kamu tenang aja.
Saya nggak bawa kabur kamu kok.
Bukan itu soalnya.
Ya ini sebenarnya sih udah terlalu jauh ya.
Saya juga udah lapar sih.
Kamu udah lapar?
Kan gak lucu, Bi.
Kalau kamu dengerin suara perut saya.
Jadi sebenarnya kita mau ke mana sih?
Kamu belum jawab loh.
Saya mau bawa kamu ke suatu tempat yang indah.
Harusnya gak ada kekhawatiran di hati gue.
Apalagi seperti papa sama mama yang terpengaruh oleh Al dan Mbak Andin.
Abimana baik kok.
Dia selalu ada buat gue.
Hal yang dulu gue lakukan ke Nino, sekarang gue bisa merasakan menjadi Nino.
sampai jumpa lagi